Aksi berbahaya yang dilakukan puluhan siswa ini.
Telah menjadi pemandangan rutin sejak 2 bulan terakhir.
Mereka adalah para siswa asal desa Sironblang,
Kecamatan Cotgli, Kabupaten Aceh Besar.
Sejak banjir memutuskan satu-satunya jembatan.
Yang menghubungkan desa mereka dengan desa Sironkrung.
Para siswa ini terpaksa berdesak-desakan.
Dalam rakit penyeberangan yang dibuat warga.
Tanpa menggunakan pengaman apa pun.
Para siswa berusaha menyeberang sungai untuk mencapai sekolah.
Mereka kerap kesulitan menyeberang.
Jika debit air dan arus sungai semakin deras.
Tak jarang mereka tidak ke sekolah hingga beberapa hari.
Sampai arus sungai kembali normal.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.